Kayaknya gue harus cepet ke sana deh, Boy. Karena kan gue juga gak enak banget. Mondi sama nyokapnya gue udah baik.
Sama gua, kata dia nggak mau waktu belajar lu tuh keganggu. Makanya dia suruh lu nginep di rumah gua sekalian belajar. Soalnya dia nggak mau waktu UN lu tuh ada kesulitan. Mon, Mondi, gimana mama kamu? Mama masih ada di dalam, Ray. Belum sadarkan diri.
Tapi nggak ada luka yang serius kan?
Ya Allah. Allah, Allahumma rabbana adhibal ba'sa wa syifu ya Allah. Berikanlah.
Kesembuhan dari kesusahan ya Allah. Amin. Ya Allah. Kamu yang sabar ya. Kita berdoa semoga mama kamu baik-baik aja ya. Amin. Aku bakal
Kamu siuman ya. Jangan, Rai. Makasih, Rai. Kamu mendingan pulang aja.
Kamu kan masih ada UN besok. Ya.
Ya gak apa-apa, aku di sini.
Aku bisa minta tolong bawain buku pelajaran sama om om aku.

Ya Allah, tuangkanlah kekuatan kepada hamba, ya Allah.
Agar hamba mampu menahan amarah ini, ya Allah.
Hamba takut.
Amarah hamba ini membawa hamba kepada keputusan yang salah.
Ya Allah, ya Rabbana.
Berilah hamba petunjuk, ya Allah.
Karena hamba tidak tahu harus bersikap seperti apa ya Allah.
Kita laki-laki sebagai imam, sebagai pemimpin.
Dan wajar kalau Pak B menanyakan di mana istri Pak B.
Kan Pak Be sebagai pemimpin keluarga.
Yang akan dimintai pertanggungjawaban di akhirat nanti.
Apa yang semua lakukan keluarga Pak Bey.
Jadi saya tidak salah, Pak Ustadz.
Cinta Pak B terhadap istri Pak B.
Kita harus menegakkan wibawa Pak Imam.
Sebagai pimpinan rumah tangga.
Kita juga harus memberikan penghormatan kepada Reva.
Masalah hormat cukup.
Kalau Mas masih terus menerus belain Reva, terserah Mas.
Lebih baik kita pisah aja.
udah terserah mas
Tolong kasih tahu Oki.
Emang kenapa, Mon?
Enggak. Tadi gue telepon hpnya Oki tapi gak aktif-aktif, Boy.
Gue takut lupa ngabarin dia lagi. Soalnya gue lagi ada di rumah sakit, Boy.
Rumah sakit? Siapa yang sakit, Mon?
Tadi dia kecelakaan, mobilnya nabrak. Dan sekarang dia masih di ICU.
Innalillahi. Mon, semoga nyokap lo cepet sembuh ya.
Amin. Makasih, Boy.
Oh ya, Mon, tadi tentang Oki gimana?
Iya, jadi Oki kemarin SMS gue, dia bilang dia mau nginep di rumah gue untuk belajar.
Buat persiapan UN. Karena di kos-kosnya dia terlalu banyak anak kecil.
Jadi susah konsen buat belajar.
Dan gue takut itu jadi mengganggu ke UN nya dia.
Makanya gue minta tolong sama lo kalau boleh.
Biarin Oki nginep di rumah lo ya, belajar bareng sama lo.
Ya udah gini aja deh, Mon.
Mendingan lo fokus aja urusin nyokap lo.
Nanti gue coba telepon Oki, nanti gue minta dia nginep di rumah gue aja deh.
Sekali lagi Mon ya, semoga nyokap lo cepet sembuh ya.
Makasih banyak ya, Boy, udah mau bantuin gue sama Oki.
Aduh, Bi, masa Bibi nggak tahu sih di mana Mondi sama tantenya pergi?
Beneran Mas Oki, saya nggak tahu.
Terusnya nggak tahu juga ke mana perginya.
Soalnya Den Mondi kalau nggak pulang biasanya ngabarin.
Pada ke mana ya?
Ya udah kalau gitu, makasih ya, Bi.
Sama-sama Mas Oki. Saya masuk dulu ke dalam, banyak kerjaan.
Alhamdulillah nyambung juga.
Eh, Ki, kata Mondi lo mau belajar bareng dia ya di rumah ya?
Ya ini sih gue di depan rumahnya Mondi.
Cuma kan adanya pembantunya doang, Boy.
Katanya sekarang dia lagi di rumah sakit nemenin mamanya.
Mamanya Mondi kecelakaan.
Nah, tadi Mondi bilang ke gua.
Mendingan lo ke rumah gue aja.
Nginep di rumah gue sambil belajar.
Gue malah makasih banget atas tawaran lu.
Tapi kayaknya gue harus cepet ke sana deh, Boy.
Karena kan gue juga gak enak banget.
Mondi sama nyokapnya udah baik banget sama gue.
Gue harus jengukin ke rumah sakit nih, Boy.
Tadi Mondi pesen sama gue.
Kata dia gak mau waktu belajar lu tuh keganggu.
Makanya dia suruh lu nginep di rumah gue sekalian belajar.
Soalnya dia gak mau waktu UN lo tuh ada kesulitan.
Ya udahlah, gak apa-apa. Lagian juga di rumah sakit kan ada Mondi.
Biar gue belajar bareng aja di sana.
BTW rumah sakitnya di mana ya?
Tadi sih Mondi bilang di rumah sakit Medika deh.
Ya Boy, thanks ya sekali lagi.
Gue harus jenguk rumah sakit dulu nih.
Udah jam segini juga, ya.
Yaudah, kalau emang itu keputusan lo.
Tapi lu jangan sampai lupa belajar lo ya.
Iya boy, siap. Makasih banyak ya.
Neng, kakak mendingan pulang aja.
Enggak deh, Mon. Kakak di sini dulu aja.
Kakak masih khawatir banget sama ibu.
Gak apa-apa, mendingan kakak pulang aja.
Di sini kakak juga nggak bisa istirahat, kan kakak masih butuh istirahat juga.
Iya kak, lagian kan kakak juga kayaknya masih shock kan tadi pas kecelakaan.
Mending sekarang kakak pulang terus istirahat ya.
Iya Teh Iya, mending Teh Iya teh pulang saja.
Karena tidak baik dengan kesehatan Teh Iya.
Nanti kalau misalnya teh manis sehat, Teh Iya sakit bagaimana?
Dudung jadi sedih ya tuh.
Kamu mah rayu lah.
Mau ngerayu mah di rumah, di kafe, jangan di rumah sakit.
Teh Iya ini rumahnya jauh. Lagian sekarang teh kan sudah malam.
Kalau gitu aku pulang sekarang aja.